Peci lu pakai.
Mbak Yuni beli kolak juga.
Iya, Mbak, tapi saya ini tuh lagi kesel banget sama suami saya itu, Mbak.
Mosok ada temen saya ngajakin ikutan bazar Ramadan.
Tapi malah saya dilarang, Mbak, sama suami saya itu.
Ya, namanya juga berkeluarga.
Kita harus pinter-pinter ngatur keuangannya.
Gitu kan, Mas?
Aduh, Mbak, saya itu sering banget kesel sama suami saya itu.
Ikutan zumba ndak boleh.
mbak yuni kita mau ke toko buku
mbak yuni kita mau ke toko buku
Dia minta dianterin ke toko buku.
Kok nggak ada?
Emang dia nggak ngasih tahu mau pergi ke mana?
Cendol.
Ngider, Det?
Iya. Wih, tebel.
Juga duit lo.
Biar recehan nggak duit.
Assalamualaikum.
Buku gimana sih? Maksud ojak beli.
Kagak tahu, gua udah lama.
gak ada bang
Aja lo ngeledek gua.
Ya, Bang. Makasih ya. Sama-sama.
Dedi udah balik.
Tadi pagi baru aja teleponan.
Yang nelpon lu duluan apa dia duluan?
Alah, biasanya juga lu duluan.
Dia kangen katanya.
Kangen apa minta kiriman bulanan?
Kalau yang itu mah udah pasti atuh, Pur.
Gak usah diminta juga, udah pasti langsung saya kirim.
Kecuali apa?

Kecuali kalau saya telat ngirimnya.
Jadi gue nggak kepikiran tiap bulan harus ngirimin.
Jomblo malah seneng.
Bu, mau ke mana toh?
Ibu mau beli bukaan puasa, ibu males masak.
Bapak nitip ya.
Jualannya nanti malam aja, Bu.
Supaya Bapak bisa buka bareng Ibu sama Bagas.
Ibu mau beli apa toh?
Yo, belum tahu.
Es campur enak, Bu.
Ya wes, Bapak beli aja sendiri.
Kenapa kamu, Pur?
Minta dikirimin uang.
Buat beli baju koko baru.
Bukan saya aja, Pur.
Yang ditelepon buat ngirimin uang.
Orang jomblo juga ditelepon. Nggih. Lelenya udah, Tat? Udah, Mak, mau langsung.
Goreng. Gak usah. Kenapa? Tadi encing lo, emaknya si Titin telepon.
Erot, kultum itu kagak ada yang jelek.
Di, tolong pilih buku kultumnya, Di. Ji.
Peci lu pakai.
Mbak Yuni beli kolak juga.
Iya, Mbak, tapi saya ini tuh lagi kesel banget sama suami saya itu, Mbak.
Mosok ada temen saya ngajakin ikutan bazar Ramadan.
Tapi malah saya dilarang, Mbak, sama suami saya itu.
Saya bukan yang larang, Mas.
Ya, namanya juga berkeluarga.
Kita harus pinter-pinter ngatur keuangannya.
Gitu kan, Mas?
Aduh, Mbak, saya itu sering banget kesel sama suami saya itu.
Ikutan zumba ndak boleh.
Ikutan arisan blender ndak boleh.
Ini itu ndak boleh.
Aku tuh jadi bingung tuh, dia tuh maunya apa?
Dan istri saya juga nggak suka macem-macem.
Apa-apa serba ndak boleh.
Aduh, mangkel, kesel gitu.
Bu, gosipnya ntar aja.
Jak, saya jalan dulu ya.
Datang lu pada jalan.
Mak, Bang Ojak nggak diajak.
Lah, lu belum telepon laki lo?
Kalau mau ikut, kita naik bajai.
Emang udah lo telpon?
Abang gak ikut dah, abang ojek aja.